Ya, selama lebih dari satu dekade terakhir, sejumlah aksi teror mengguncang Indonesia.
Tidak hanya mengganggu stabilitas keamanan, aksi teror juga menyisakan derita bagi korban dan juga keluarganya yang tidak bersalah.
Jaringan teror mana saja yang bermain di Indonesia?
Jumlahnya cukup banyak karena sel-selnya ini terus berkembang dari hari ke hari, bahkan sampai dengan kemarin terjadi bom di Kampung Melayu.
Kita akan bahas lebih dalam lagi jaringan teroris di Indonesia.
Pertama adalah kelompok teror Jamaah Ansarut Tauhid atau JAT.
Kelompok ini dibentuk oleh mantan pemimpin Jamaah Islamiyah Abu Bakar Ba'asyir pada tahun 2008.
Dan 4 tahun kemudian JAT masuk daftar organisasi teroris asing yang dirilis oleh pemerintah Amerika Serikat.
JAT diduga kuat mendukung kelompok ISIS dan saat ini Abu Bakar Ba'asyir masih menjalani masa penahanan di penjara.
Kita lihat lagi kemudian jaringan teroris yang lain yang kemudian adalah Mujahidin Indonesia Timur.
Ini adalah salah satu jaringan yang diduga mendukung ISIS juga.
Dan kelompok ini dipimpin
ini adalah jaringan yang dipimpin oleh abu wardah alias santoso
Ini merupakan mantan kepala JAT Cabang Poso.
Dan pada November 2016, MIT ini merilis video yang mengklaim kelompoknya sebagai prajurit negara Islam.
Dan mengancam pemerintah serta kepolisian di Jakarta.
Dan pada tahun lalu akhirnya Santoso dinyatakan meninggal dunia ataupun tewas.
Karena dalam operasi Tinombala yang dilakukan oleh tim gabungan baik dari TNI dan juga Polri.
Memang agak cukup lama untuk bisa menangkap Santoso ini.
Karena wilayah mereka ini bergerilya di dalam hutan-hutan.
Di daerah Poso.
Kemudian memang sulit, agak sulit untuk menangkapnya.
Namun pada akhirnya Santoso berhasil dilumpuhkan.
Bersama dengan sejumlah pengikutnya.
Dan kita lihat lagi jaringan teroris lain adalah Mujahidin Indonesia Barat.
Ini kelompok yang berdiri pada akhir 2000.
Masih belum cukup lama sebenarnya.
Dan dipimpin oleh Abu Roban yang tewas pada Mei dua ribu.
Pemimpinnya adalah Abu Roban.
Dan jaringan teror yang pada umumnya ini.
Kelompok ini bertujuan membuat kekacauan dan juga menimbulkan ketakutan.
Dan kelompok Abu Roban ini juga diduga kuat.
Ini terkait dengan kelompok Santoso di Poso.
Yang memang sudah berhasil dilumpuhkan.
Jadi ada Mujahidin Indonesia Timur dan juga Indonesia Barat.
Kita lihat lagi jaringan yang lain adalah Jamaah Islamiyah.
Dan kelompok ini diyakini dibentuk di Malaysia pada akhir tahun 80-an.
Oleh sekelompok ekstremis Indonesia yang memang dalam pengasingan.
Dan jaringan kelompok ini tersebar di Indonesia, Malaysia, Filipina,
Singapura, dan juga Thailand.
Di negara-negara Asia Tenggara.
Dan mengusung tujuan adalah tujuan mereka.
Mendirikan negara Islam.
Yang meliputi ada Indonesia, Malaysia, Filipina, Singapura, dan juga Thailand.
Dan sejumlah aksi teror oleh anggota JI ini.
Di antaranya adalah Bom Bali pada tahun 2000.
Yang mengincar warga negara asing di Bali.
Dan juga bom Hotel JW Marriott di Jakarta pada tahun 2000.
Kita lihat lagi kemudian kelompok yang lainnya adalah Jamaah Ansar.
Daulah Khilafah Nusantara.
Ini yang bisa dikatakan cukup baru sebagai sebuah sel dari jaringan terorisme.
Ini merupakan sel baru dari jaringan teroris Baru Naim.
Nah, Bahrun Naim ini memang sering kali disebut-sebut sebagai pemimpin dari jaringan terorisme.
Yang memerintahkan langsung dari Suriah.
Karena keberadaannya diduga berada di Suriah.
Dan langsung memberikan instruksi kepada para sel-sel terorismenya di Indonesia untuk melakukan serangan.
Dan diduga kuat memang jaringan ini berafiliasi.
Dan kalau Anda mungkin masih ingat pada di bulan April dua ribu.
Ada sekitar 6 terduga teroris di Tuban, Jawa Timur yang ditangkap.
Itu merupakan salah satu jaringan dari Jamaah Ansar.
Daulah Khilafah Nusantara ini.
Dan memang diduga juga bahwa terorisme di Kampung Melayu ini.
Dua orang anggotanya merupakan newcomer, begitu pendatang baru.
Yang berafiliasi dengan Jamaah Ansar.
Daulah Khilafah Nusantara.